Sama, bensin ojak masih banyak.
Bukan buat beli bensin. Beli kolak sono buat buka.
Bang, gak jualan bubur lagi, Bang?
Kagak. Emang Mas mau beli bubur?
Kagak. Mau beli ketoprak.
Eh, Den, lu jual petasan nih.
Mak, rumahnya Ibu Darni nggak ada orangnya, Mak.
Lu gimana sih, Jak?
Tunggu dulu, jangan main tuduh gitu.
Ada orangnya, Mak.
Ya udah, kalau udah selesai buruan balik.
Mau pamit, Mak.
Pak Haji, aduh.
Si Deddy jualan petasan.
Ulu, ulu, Pak Haji yang jualan petasan teh Bang Deddy, kenapa nyari Babe?
Kan Babe bapaknya.
Mau bukber sama teman.
Oh ya, kenalin.
Ini sepupu Laras, namanya Katika.
Kamu udah kuliah?
Belum, masih.
SMA. Tapi kayak udah kuliah.
Lu emang bener-bener kelewatan. Masa anak sendiri lu kagak larang jual petasan?
Siapa yang jualan petasan, Rod?
Ah, lu fitnah, Rod.
Ele ele Babe Haji, udah tuh udah, ah, ribut aja.
Pur, stop dah, stop, stop, stop ah.
Kok di sini, Bang?
Bukannya turun di pangkalan kaki lima.
Udah sini aja.
Lo lama jalannya.
Gak usah, Bang.
Itu buat ongkos.
Ganti buat tempe bacem.
Ntar lo deket buka.
Lo tinggal ke rumah gua aja.
Tinggal ambil tempe bacemnya.
Eh, bangku gua.
Eh bang, helmnya.
Sorry Pur, lupa.
Ada aja ya urusan.
Si Tajudin jualan petasan.
Nggak tahu, Be.
Surti malah belum ketemu Bang Deddy.
Bener bapak lu jualan petasan?
Benar kan apa kata gue?
Boleh, tapi lu bikinin gue nasi. Beres. Gue juga dong ikutan. Boleh, tapi lu beliin kolak ya. Ogoh.
Belgedes. Lu kagak takut, Im, dia ditangkap polisi gara-gara jualan petasan? Ah, biarin aja, Rod. Itu
Urusan dia, bukan urusan gua. Si Dedi kan anak lo. Kudunya lu mesti ngajarin yang mana yang baik, yang
Yang salah. Ah, capek gua. Dia kan udah gede, kayak kudu diajarin. Ya udah nih. Kita aja nyamperin si
Ulu ulu babe hayu atuh kasih tahu dulu Bang Dedinya. Eh, gua males.
Mak, ini Mak duitnya.
Ojak langsung narik ya, Mak.
Kagak usah, Mak. Bensin ojak masih banyak. Bukan buat beli bensin.
Buka, nih. Halo. Bang, nggak jualan bubur lagi, Bang? Kagak. Emang Mas mau beli bubur? Kagak. Mau beli ketoprak.
Pur.
Kalau ini kolak pisang. Kalau ini kolak biji salak.
Bukan gitu, tapi bosen.
Makan di luar yuk.
Kakak mau makan di mana?
Kita nggak jadi beli kolaknya.
Permisi, Pak Ji.
Itu tadi siapa, Pak Haji?
Pur, nanti pas kita buka bareng, ajak ojak nggak?
Ngapain? Ojak kan bisa buka di rumah.
Ya nggak enak atuh, Pur.
Masa kita makan enak tempe bacem, ojak nggak diajak?
Ya udah lu telepon tuh.
Udah lu telpon.
Ya udah biarin aja.
pelagi yang di rumah ojak juga nggak diangkat
Tempe, tapi bukan tempe bacem.
Tempe acem, soalnya makannya sama emak.
Oh, seperti itu.
Ojak makan tempenya.
Lu bikin tempe bacem banyak banget.
Anu, Be, disuruh Bang Deddy.
Oh gitu ya.
Bungkusin gua dah.
Buat apa, Be?
Buat gue bawa.
Tapi Surti nelpon Bang Deddy dulu ya, Be.
Kagak usah, kagak usah.
Gua yang tanggung jawab.